Mama sini, aku mau cerita sama mama.
Tadi aku lihat Afif masukin selembaran kertas ke dalam brankas.
Aku curiga deh, Ma. Itu kertas apa ya?
Apa yang barusan dia masukkan ke dalam sakunya Afif?
Ini sangat mencurigakan.
Sampai segitunya nyelamatin dompet aku.
Bel, berhenti ngimpi.
Afif ngelakuin itu tuh bukan karena cinta sama kamu.
Tapi cuma karena ngerasa bersalah.
Cinta sama rasa bersalah itu dua hal yang berbeda.
Tapi apa kamu gak ngeliat pengorbanannya dia?
Kalau emang dia cinta sama kamu, dia tuh udah ceraiin istri keduanya.
Atau paling enggak dia berusaha cari kamu.
Iya, kamu benar.
Afif, kenapa
Sendiri. Kamu tahu nggak? Mama kamu itu lagi terguncang jiwanya. Apa yang terjadi tadi?
Itu adalah buktinya, Afif. Diam kamu, Cynthia! Emangnya kamu gak malu? Mama kamu jadi tontonan tamu-tamu.
Yang ada di sini. Aku peringatin sama kamu ya, Afif. Aku nggak mau mama kamu deket sama
Aku, Vicky. Aku gak mau dia sampai nyakitin Vicky dan nyentuh Vicky. Apa kamu bilang?
Kamu asal tahu ya baik-baik ya. Mama itu adalah neneknya anak itu. Kamu tahu? Rumah ini miliknya.
Mama. Semua yang ada di sini miliknya Mama. Kalau kamu nggak suka, hah? Mending kamu keluar.
Bawa anak kamu juga sekalian. Kenapa masih di sini? Keluar!
Kematian Papa itu bukan karena kecelakaan. Papa ingin mengatakan sesuatu sama aku.
Aku tahu pasti ada sesuatu yang terjadi. Dan pada saat itu, kamu dan Tante Laura.
Ada di ruangan itu kan? Aku akan cari tahu. Dan kalau kamu nggak senang, sekali lagi, kamu keluar.
Dari rumah ini dan bawa anak itu.
Siapa ya yang mengirim surat ini?
Kertas apa ya itu yang dipegang Afif?
Kertas apa sih itu? Kenapa harus ditaruh di dalam berangkas segala?
Ini aku mau cerita sama mama. Tadi aku lihat Afif masukin selembaran kertas ke dalam brankas. Aku curiga.
Deh, Ma. Itu kertas apa ya? Kertas.

ini sangat menceritakan
Perempuan itu perempuan siapa, Ma?
Ada perempuan yang memasukkan kertas ke sakunya Afif.
Mama penasaran sekali.
Apa isi kertas itu?
Dan siapa perempuan itu?
Mama baru ingat.
Tadi ada pembantu.
Pembantu baru seberang rumah.
Yang ngasih kue kesukaan Pak Arta.
Kita harus cari tahu siapa dia.
Tetangga baru itu ada hubungannya dengan perempuan.
Yang memberikan kertas ke Afif.
Kalau memang dia orangnya.
Ada hubungan apa dengan semua ini?
Apa yang harus kita lakuin sekarang?
Sambil kita cari tahu siapa.
Ada baiknya kamu harus bisa mengendalikan.
Pak Arta sudah meninggal dan Sylvia.
Sylvia sudah tidak ada artinya apa-apa lagi.
Selamat tidur yang panjang, Mama mertua.
Aku masih penasaran sama tetangga sebelah.
Ada apa sih? Aku tuh lagi nyiapin sarapan untuk Syifa.
Tuh, tuh, tuh lihat.
Ya ampun, aku harus gimana nih, Siti?
Kamu sih pakai nyuruh aku kirim bolu segala.
Udah aku bilang kita diem aja di rumah, gak usah ikut campur urusan mereka.
Sekarang mereka pasti jadi curiga kan sama kita.
Siapa sebenarnya pemilik rumah ini?
Bella.
Terus aku harus gimana?
Waktu aku ke sana aku bilang kalau aku kerja di sini sebagai pembantu.
Lama banget sih dibukanya.
Mendingan sekarang kamu ngumpet aja di kamar biar aku yang nemenin.
Duh, mana sih? Gak ada orang apa?
Bukain pintu aja kok lama banget.
Ibu, ada perlu apa ya?
Saya mau kasih cake buat majikan kamu sebagai ucapan terima kasih.
Ibu, terima kasih.
Sudah repot-repot mau nganterin cake ke sini.
Saya mau kasih secara langsung ya.

Tante Laura mau ke
di funasi dunia
Sampai jumpa lagi.